Kita kembali ke informasi truk tronton tanpa muatan yang mengalami remblong di exit tol Bawen, Jawa Tengah.
Hingga menabrak 4 mobil dan 9 sepeda motor yang berhenti di lampu merah.
Hingga menyebabkan 4 orang tewas akibat kecelakaan maut ini.
Sementara 7 lainnya mengalami luka berat dan 11 korban luka ringan.
Dan kembali kita tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Damar Sinuko.
Untuk mengetahui perkembangan kecelakaan di lokasi.
Selamat siang, Damar.
Damar, bagaimana kondisi terkini di lokasi? Apakah sisa-sisa bekas kecelakaan sudah dibersihkan?
Dan apakah jalan sudah kembali dibuka untuk umum? Bagaimana kondisinya? Silakan Damar.
Ya, selamat siang Benny.
Jadi awal-awal saya mau meluruskan dulu bahwa kecelakaan maut yang terjadi di turunan exit tol Bawen.
Kabupaten Semarang ini mengakibatkan 3 korban meninggal dunia dan 9 orang luka berat.
Jadi.
Aparat kepolisian Polda Jawa Tengah tadi pagi meluruskan bila korban meninggal dunia berjumlah 3 orang. Dan
Saya laporkan dari lokasi kejadian di kecelakaan maut exit tol Bawen ini.
Bahwa baru saja Direktorat Lalu Lintas Polda Jawa Tengah melakukan olah TKP.
Dengan menggunakan sistem traffic accident analysis.
Dengan menggunakan kamera scan.
Tiga dimensi untuk mengetahui detik-detik bagaimana kecelakaan ini terjadi.
Jadi dari versi polisi dan beberapa kamera CCTV yang dikumpulkan.
Terlihat sebuah truk tronton mengalami remblong yang melaju dari arah Semarang menuju Salatiga.
Dan truk ini pun hilang kendali hingga kemudian ketika melaju di jalanan turunan ini.
Menabrak secara karambol.
beberapa kendaraan yang ada di depannya.
Pas kebetulan sekali kendaraan ini semuanya berhenti ketika kondisi lampu perlintasan menyala merah.
Jadi memang truk ini hilang kendali, remblong, kemudian menyapu kendaraan yang ada di depannya.
Total ada sedikitnya 12 kendaraan yang terlibat dalam kecelakaan.
Ya, seperti yang Anda lihat di belakang saya ini, beginilah kondisi.
Ketika suasana truk mengalami remblong.
Jadi truk melaju dari arah Semarang, kemudian menyapu.
Mengalami remblong menyapu sejumlah kendaraan yang ada di depannya.
Saat lampu lalu lintas menyala merah.
Dan seperti yang Anda lihat juga, tampak aparat kepolisian masih melakukan tahapan olah TKP.
Dari kondisi olah TKP ini sendiri.
Petugas melakukan buka tutup di pertigaan perlintasan.
Exit tol Bawen Semarang ini.
Kecelakaan yang terjadi pada Sabtu kemarin memang sangat.
Mengejutkan banyak pihak dan warga sekitar.
Karena sedemikian terjadinya sedemikian cepat dan sedemikian besar mengundang korban jiwa.
Hingga tiga korban penumpang dari kendaraan.
Meninggal dunia dan 9 orang mengalami luka.
Dan harus dilarikan ke rumah sakit.
Saat ini sendiri sopir truk tronton yang melaju atau yang membawa.
Truk dalam keadaan remblong ini sendiri.
Tengah diamankan di aparat Satuan Lalu Lintas Polres Semarang.
Untuk dimintai keterangannya.
Dan oleh polisi.
Sopir ini langsung dijadikan tersangka atas terjadinya peristiwa kecelakaan.
Pada Sabtu malam kemarin.
Baik Damar, jadi update-nya adalah sopir kini sudah ditetapkan.
Kita akan terus menghubungi Anda juga nanti untuk mengetahui bagaimana.
Kondisi terkini dari para korban dan juga hasil dari penyelidikan polisi.
Terima kasih Damar, selamat bertugas kembali.